Ya Allah, cukupilah aku dengan rezekimu yang halal.
Hingga aku terhindar dari yang haram.
Jadikanlah aku kaya dengan karuniamu.
Hingga aku tidak meminta kepada selain Engkau.
Lu denger orang suara minta tolong gak sih?
Itu suara Mbak Fitri deh. Tolong!
iya gue denger
Suaranya Mbak Fitri tuh.
Dari dalam kayaknya.
Pintunya kekunci.
Dobrak ya, dobrak.
Sorry.
Coba lu telepon sekali lagi.
Gol! Satu sama, men.
Di reject.
Sekali lagi cepetan.
Ini handphonenya udah nggak aktif.
Kita cepat bawa ke rumah sakit.
Ada apa, Bu?
Bapak langsung ke sana.
Bagaimana keadaan anak saya, dok?
Maaf Bu, Pak.
Demi keselamatan bayi dalam kandungan Bu Fitri.
Maka Bu Fitri harus segera dioperasi sesar.
Dan Bapak harus segera mengurus administrasinya ya.
Baik, baik, Dok.
Baik, kalau gitu saya permisi.
Pak, gimana, Pak? Operasi sesar itu mahal. Kita dapat uang dari mana?
Pak, Bu, Fitri kenapa?
Gus, kamu itu ditelepon gak diangkat-angkat, HP malah dimatiin. Gimana sih kamu?
Handphone Agus baterainya habis, Bu. Ini juga ke sini Agus karena baca SMS dari Ibu.
Lalu semalam kamu ke mana? Kenapa kamu nggak pulang?
Itu Bu, apa Agus semalam tuh habis dari.
Sudah, sudah. Ibu tidak mau mendengar alasan kamu lagi.
Sekarang juga kamu pergi ke ruang administrasi untuk mengurus biaya operasi Sesar Fitri.
Maksud Ibu apa? Agus yang nanggung semua biayanya, Bu.
Bu, Agus nggak punya uang, Bu. Uang dari mana?
Gimana sih kamu, Gus? Kamu kan sudah tahu kalau istri kamu itu sedang hamil tua.
Bukannya kamu siap-siap, tapi malah.
Udah, Bu. Udah. Ini rumah sakit, Ibu. Jangan ribut.
Gus, Bapak akan ambil uang tabungan Bapak untuk membayar biaya operasinya Fitri.
Nah, sekarang kamu segera urusin administrasinya secepatnya, ya.
Enggak, enggak. Ibu enggak setuju.
Ini semua tanggung jawab Agus, Pak.
Bapak itu sudah jeripaya untuk mengumpulkan tabungan haji itu.
Dengan jadi kuli angkut, udah narik becak. Enak-enaknya Agus.
Bu, ibu kan perhitungan banget sama cucu sendiri.
Bapak udah nawarin jalan keluarnya, Bu.
Kalau aku punya uang, Bu.
Aku akan tanggung semuanya, Bu.
Nggak usah minta bantuan sama ibu sama bapak.
Ya tapi kan kamu, Gus, Gus, ah Gus.
Udah, udah. Udah, Bu. Ibu sabar.

Aku

Aneh.
aku mau pergi ke rumah

aku mau pergi ke rumah
Astagfirullah.

aku mau pergi ke rumah

aku mau pergi ke rumah

Ya Allah, cukupilah aku dengan rezekimu yang halal.
Hingga aku terhindar dari yang haram.
Jadikanlah aku kaya dengan karuniamu.
Hingga aku tidak meminta kepada selain Engkau.
Ya Allah, tidak ada kemudahan kecuali yang Kau buat mudah.
Dan Engkau menjadikan kesulitan.
Jika Engkau mengendaki, pasti akan menjadi mudah.

Cepat dan banyak. Lu tinggal cari pembelinya, lu dapat fulus, ya nggak? Yo, bro. Kalau lu ambil 5 unit sekaligus nih, gua kasih diskon gede. Iya, men. Gue tahu, men. Gue tahu.
Tapi masalahnya modalnya.
Dari mana gue modalnya, men?
Eh, lu kan bisa pinjam mertua lu.
Iya, paling sekitar sebulan 2 bulan.
Lu udah bisa balikin pinjemannya.
Bini lu baru lahiran.
Gua yakin lu butuh uang.
Buat beli keperluan anak lu.
Selamat ya Pak Burhan.
Jadi kakek nih.
Makasih, Bang Udin.
Semoga aja cucunya sehat.
Dan jadi anak yang soleh.
Alamin. Pak, tolong antar saya ke Jalan Yosudarso ya, Pak.
Saya permisi dulu, Bang Udin.
iya iya pak buruhan
Penumpangnya ramai ya, Pak?
Namanya juga usaha.
Kadang rame, ya kadang sepi.
Tapi yang penting kan.
Kita harus mensyukuri.
Aku mau ke rumah.
saat itu salah datang